Ada menantu di rumah ini, kok masih ibu juga yang benerin keran?
Punya menantu juga dimintain tolong pasti kagak mau kayak biasanya.
Tenang aja, Bu. Dalam hitungan ketiga, bantuan pasti datang.
Aduh, kerannya mampet nih.
Ada yang bisa benerin nggak?
Ada apa, Adik cantik?
Pelan, pelan, pelan, pelan, awas.
Jangan sampai rusak.
Cah lanang kok ya ora ono.
aduh aduh aduh aduh
harus ini mbak
Mami cakep banget di sini.
Ya, siap Mi ya.
Nih, kapan kita ke Mesirnya?
Bapak juga bingung.
Awas nanti kena.
Papi di sebelah sini, Papi.
Udah ini, udah.
Barusan tak upload tadi loh.
Langsung yang komen banyak banget.
1, 2, 13.
100 lebih loh, Pi.
Ada komen dari Kedutaan Besar Timur Tengah.
Ini bacanya apa, Bi?
Mami gak paham.
Itu mah tulisannya bahasa Arab.
Ini terus urusan resepsi saya bagaimana?
Nggak usah resepsi lagi lah.
Sudah ada foto resepsi kok.
Yo, daripada buang-buang duit lo.
Cil, nggak jadi, Cil.
Ya alhamdulillah lah.
Coba kalau tetap ada resepsi.
Ntar anak kita kabur lagi.
Bener Bu Markona mah.
Gak jadi resepsi.
Kagak kabur.
Kok saya dicuekin sih?
Ini gimana ceritanya?
Lele, lele, lele, aduh cah bagus, Ngger.
Udah tenang aja.
Lah foto resepsi kamu udah jadi ganteng banget kayak gitu kayak.
Walaupun nggak jadi resepsi.
Nak Wano kan masih jadi suaminya.
Warno adek cantik.
Warna adek cantik.
Kenapa adek cantik?
Moving.

Ini yang ngerti atau ya kesel nih?
Kok Om Sil nggak ikutan masuk?
Motornya mau dibawa masuk juga.
Ana jaran kepang.
Gua bacok, gua bacok, gua bacok lu.
Resepsi pernikahan lu temanya apa?
Oh, jadi ini tema resepsi.
Resepsinya nggak jadi, Mak. Hah?
Udah dana capek-capek kayak gini.
Bebacok, bebacok, bebacok.
Udah deh, Mak.
Gak usah dibacok.
Lama-lama saya tinggal di sini bisa mati sendiri kok saya.
Soalnya di sini.
Tidur di kursi.
Gak ada AC.
Badan pada bau.
Karena air keluar seencrut-encrut.
Kasian deh lo.
Pada edan apa orang-orang kampung sini ya?
Tersiksa gue tinggal di sini.
Pokoknya gue harus minta beliin rumah.
Kenapa lagi kerannya?
Perasaan ada menantu di rumah ini.
Kok masih ibu juga yang benerin keran?
Punya menantu juga dimintain tolong.
Pasti kagak mau kayak biasanya.
Tenang aja, Bu.
Dalam hitungan ketiga,
Bantuan pasti datang.
Nih, lihat ya.
Aduh, kerannya mampet nih.
Ada yang bisa benerin nggak?
Apakah ada yang bisa Abang bantu?
Dulu waktu pelajaran membetulkan keran mampet,
Sayang banget ya, Bu.
Heeh. Eh.
Jangankan membetulkan keran mampet, membuatkan kamu 1000 candi dalam waktu semalam aja.
Sekarang Tanski keluar dulu ya istirahat.
Kok nggak diangkat?
Gimana gue mesti ngebetulinnya ya?